Untuk apa, Syekh Guru?
Insya Allah, pertolongan Allah akan datang kepada
Aden Purbaya teh.
Atau punya indera keenam.
Ibu, ibuku dalam bahaya.
Aku harus tolong ibu.
Aku harus ke Puri Bintang Utara sekarang.
Bisa lolos Dewi Lanjar.
Cepat musnahkan jurus itu.
Ayahku tidak suka ular seperti kamu.
Menguasai jurus Patrihidma.
Kau tidak mau.
Biar tanganku sendiri yang memusnahkannya.
Sepertinya Nyai Dewi butuh bantuan.
Aku harus segera ke sana sekarang.
Aku berikan kau kesempatan sekali lagi.
Musnahkan jurus itu.
aku berikan kau kesempatan sekali lagi

Baiklah kalau mau kau itu.
Aku tidak perlu main-main lagi.
Aku harus mencari akal.
Untuk menyelamatkan Nyai Dewi.
Atau kubunuh anak ini.
Ayah, ternyata kau masih hidup, Ayah.
Aku adalah putrimu semata wayang.
Ketika aku masih kecil.
Kau meninggalkanku di padepokan.
Ayah, ini tanda lahirku.
Pasti mengingatnya kan?
Aku Dewi Lanjar, Ayah.
Aku adalah anak kandungmu, Ayah.
Siapa sebenarnya orang itu, Guru?
Dia adalah Paman Dampu Awang.
Paman Dampu Awung adalah kakak seperguruan ayahku.
Mereka berdua sangat tekun mempelajari ilmu dan jurus Patra Yitma.
Karena Paman Dampu Awung terburu-buru.
Dia tidak sempurna mempelajari jurus Patrayitma.
Akibatnya sempat fatal.
Jurus itu mengubah watak Paman Dampu Awang.
Dari seorang pendekar yang sangat terhormat.
Berubah menjadi pendekar yang sangat jahat.
Terus untuk menguasai jurus-jurus itu.
Jurus Patra Hitma tingkat yang ke-10.
Demi menghentikan kejahatan.
Namun Patra Yitma pada tingkat tertinggi.
Bertumpu pada kebersihan hati.
Aku tidak menyangka.
Ternyata di bukit inilah Paman Dampu Awang itu dipenjarakan.
Jadi, selama ini ayah dipenjarakan oleh Ki Sulanjana di bawah tanah.
Bagaimana ayah mau membalas dendam ayah oleh Ki Sulanjana?
Sedangkan dia sudah meninggal 3 tahun yang lalu, Ayah.
Ayah tidak perlu khawatir.
Ayah bisa membalaskan dendam ayah.
Oleh putri semata wayang Ki Sulanjar.
Dialah orangnya.

tentang badan dia
p sistema ayah
selalu menghabisi pihak yang biasa
disih para anjana
Kita
Sini buka.
kita harus selamatin ibu kak
Kak, kenapa berhenti, Kak?
Waktu kita tidak akan cukup, Purbaya.
Kalau kita harus menaiki kuda dan mengitari danau ini.
Kita harus cari cara lain.
Untuk apa, Syekh Guru?

Ma'asmihi syai'un fil ardi.
Namaku Bidadari. Katakan apa yang bisa aku bantu.
Bidadari, bantulah kami untuk menyeberangi danau ini.
Karena kami harus segera menolong Endang Sukati.
Naiklah ke punggungku.